Menurut ahli geologi ITS Surabaya Amin Widodo,
Kesiapan kita menggunakan brand CNN.
Tolong bacakan firman Tuhan dalam Yakobus 2 ayat 20.
Untuk air bersih yang layak.
sesuai dengan petunjuk Tuhan.
Indonesia ya. Yang pertama kita ke Yogyakarta karena Rio Heslar sudah menyampaikan.
Nilai-nilai seperti kebenaran.
Memang kembali kepada topik bahasan, kita siap atau tidak siap, Yesus pasti akan datang.